Gempa bumi tektonik dengan magnitudo 5,3 mengguncang Lombok pada Kamis pagi. Kepanikan.
Terjadi di sejumlah tempat termasuk di Sekolah Dasar Negeri Nomor 2 Gerung.
Lombok Utara yang sedang melaksanakan ulangan umum.
Beginilah rekaman CCTV rumah seorang warga di Kecamatan Gerung saat gempa berlangsung.
Penghuni rumah berhamburan keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Kepanikan juga terjadi di Sekolah Dasar Negeri Nomor 2 Gerung Lombok Barat.
Murid-murid yang sedang serius mengerjakan soal ulangan semester berhamburan keluar dan panik.

Berkumpul di halaman sekolah.
Pihak sekolah terpaksa memindahkan murid-muridnya untuk melanjutkan ulangan semester.
Yang dilakukan di teras sekolah agar mereka bisa lebih cepat keluar bila terjadi gempa susulan. Mau jemput anak.
Penyebutan Ya, ikhlas.
Kan. Terus saking khawatir biasanya kalau udah walaupun kecil maupun besar.
Nyarinya karena sudah trauma.
Begitu, Pak. Ya, ini gempanya cukup besar ya.
Ya, cukup besar, sangat-sangat khawatir lagi ya. Khawatir ya orang kota.